Untuk mengetahui informasi terkini dari Maluku Tengah sudah ada Abdul Latif Ki.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Maluku Tengah.
Selamat sore, Pak Latif.
Selamat sore, selamat malam waktu Indonesia Timur.
Baik, Pak Latif, bagaimana update kondisi terkini di sana pasca gempa dengan magnitudo
6,1, Pak?
Kondisi saat ini sudah mulai pulih, masyarakat sudah mulai tenang.
Dan aktivitas masyarakat juga sudah mulai agak membaik.
Pasca gempa tadi memang masyarakat sesuai himbauan dari pemerintah desa.
Mereka semua pada berada di tempat-tempat yang tinggi atau di dataran yang tinggi di pegunungan.
Dan setelah itu, karena sekarang kita masih menggunakan rilis BMKG yang terakhir.
Di mana himbauan dari BMKG bahwa masyarakat kalau bisa untuk sementara.
Tidak berada di tepi pantai dan untuk ikhtiar lebih baik berada di tempat yang lebih tinggi.
Dan itu diikuti oleh masyarakat dan hingga saat ini sebagian masyarakat masih ada di tempat-tempat yang lebih tinggi.
Khususnya para wanita, kaum wanita dan anak-anak.
Wilayah mana saja, Pak, kemudian yang diberikan imbauan seperti itu?
Di sana ada tiga desa yang berdampak di Kecamatan Tehoru.
Yaitu Desa Tehoru sendiri, kemudian Desa Saun.

Dan ini karena memang komunikasi.

Begitu juga transportasi tidak terhambat.
Jadi ada informasi yang berkembang kita tetap sampaikan ke pemerintah desa.
Oke, artinya komunikasi masih lancar.
Tapi apakah ada dampak lain yang dirasakan kita melihat ada tsunami kecil di wilayah sana?
Iya, tadi memang sudah sebagaimana disampaikan oleh BMKG.
Bahwa ada terjadi air pasang, tapi itu tidak berlangsung lama.
Sekitar 10 menitan. Itu terus reda lagi dan hilang sampai sekarang.
Itu memang ada titik lokasi tertentu saja, bukan semacam gelombang.
Tapi cuma air pasang sedikit ya memang itu kelihatan masyarakat juga.
Sepertinya menonton, dan memang tidak ada ombak yang besar.
Baik, dilaporkan terjadi gempa susulan hingga mencapai 10.
Kali hingga saat ini, petang hari ini.
Perkembangan gempa susulan di sana seperti apa, Pak?
Benar, terjadi gempa susulan, cuman dia semakin hari semakin kecil.
Dan itu dirasakan oleh masyarakat.
Jadi memang kepanikan itu sudah berkurang.
Dan kami tetap menghimbau kepada warga masyarakat untuk terus waspada.
Ikhtiar tetap ditingkatkan, namun tidak perlu panik.
Karena memang kita tetap akan memberikan informasi dari pemerintah yang bertanggung jawab terhadap hal ini.
Untuk kerusakan ada beberapa rumah yang memang data terakhir dari pemerintah desa.
Itu sudah disampaikan kepada kami dan saat ini tim kaji cepat dari BPBD Maluku Tengah juga sementara dalam perjalanan menuju lokasi.
Karena memang jarak dari ibu kota kabupaten sampai ke lokasi itu sekitar 3 jam.
Dan mereka nanti akan menyampaikan update informasi terakhir kepada kami terkait dengan kerusakan.
Oke, berarti sampai saat ini masih
Terus mengumpulkan informasi termasuk adanya kemungkinan masyarakat yang terluka pasca gempa. Apakah ada update informasi mengenai hal ini, Pak?
Iya, untuk masyarakat, untuk korban luka dan korban jiwa itu tidak ada.
Sampai saat ini kami dapat informasi dari pemerintah desa itu tidak ada yang korban.
Hanya saja ada beberapa fasilitas umum seperti masjid dan gereja itu ada terjadi kerusakan. Begitu juga rumah masyarakat.
Wanita, anak-anak, dan masyarakat saat ini masih berada di pegunungan ataupun kondisi lokasi yang lebih tinggi begitu Pak ya.
Sampai kapan kemudian mereka berada di sana dan apa support dari BPBD dan Pemda setempat?
Memastikan bahwa warga berada di lokasi yang aman dan mungkin sebagian warga tidak memiliki tempat tinggal.
Iya, benar. Jadi hasil komunikasi kami dengan pemerintah desa, karena memang di desa juga.
Mereka juga sudah melakukan persiapan-persiapan selama ini terkait dengan ada beberapa informasi yang memang berkembang di masyarakat.
Ada anomali cuaca yang memang buruk, kemudian ada bisa terjadi gempa dan seterusnya.
Sehingga memang masyarakat juga sudah melakukan persiapan, khususnya pemerintah desa.
Dan itu tadi setelah kejadian, pemerintah desa langsung memasang tenda untuk sementara ke tempat-tempat yang dianggap aman untuk bisa menaungi masyarakat yang ada di sana.
Karena saat ini kondisinya pandemi, artinya concernnya tidak hanya mengamankan warga dari potensi gempa ataupun hal seperti itu.
Tapi juga dalam kondisi pandemi, bagaimana treatmentnya di lapangan, Pak?
Baik, jadi kami memang bekerja sama terus dengan pemerintah kecamatan dan pemerintah desa.
Di mana memang saat ini kita masih berada dalam situasi pandemi dan saat-saat tertentu memang kami harus menyampaikan kepada warga masyarakat.
Bahwa berkerumun kemudian.
Tidak menggunakan masker itu memang sesuatu yang berbahaya, jadi sebaiknya tetap menggunakan masker dan itu dilakukan oleh masyarakat.
Baik, harapannya demikian. Kita harapkan juga eskalasi gempa susulan mereda di sana.
Pak Abdul Latif K, Kepala BPBD Kabupaten Maluku Tengah, terima kasih informasi Anda untuk CNN Indonesia. Sama-sama. Selamat sore.